Bisa bantuin lu. Gue juga dapat musibah, jadi gue perlu banyak duit. Iya men, gak apa-apa, men. Gue ngerti. Gue doain lu cepat dapat solusinya. Amin, amin. Gue pamit ya. Makasih ya. Jadi lo beneran butuh duit? Iya kak, aku butuh uang buat nebus obat mama biar mama cepat sembuh. Oke, gue punya ide. Assalamualaikum.
Salam. Dek, tadi mama nyuruh aku pulang buru-buru kenapa ya? Ardi, syukurlah kamu sudah pulang. Ma, ada masalah apa? Kamu jangan tegang dulu dong. Mama cuma mau ngajak kamu makan siang.
Sama Ibu Aminah dan Luna. Kamu lupa ya, semalam kan Mama udah bilang sama kamu. Iya, tapi aku pikir ada masalah apa tadi. Gak ada masalah apa-apa. Udah sekarang kamu ganti baju aja, cepetan, kita udah telat. Ya. Iya.
Tapi mah ini aku. Kamu gimana sih? Kalau bisa kamu itu jangan selalu membantah lah. Ikutilah apa kata mama sekali-sekali, jangan bilang tapi. Kenapa sih, Nak? Oke, sebentar aku ganti baju dulu ya. Oke. Aku harus kasih tahu.
Ke Mas Ardi maksud Mama yang sebenarnya. Mas, aku mau ngomong sesuatu sama Mas.
Kok kamu gak siap-siap?
Emangnya kamu nggak ikut acara?
Luna itu teman kamu dari kecil loh.
Gak kangen apa kamu?
Mas, Mas tahu nggak tujuan Mama sebenarnya ngajakin Mas dan Tiara makan siang sama Luna?
Ya makan siang lah.
Maksud kamu apa sih?
Mama tuh pengen ngejodohin Mas sama Luna.
Keluarganya Luna dari Surabaya udah datang.
Mereka sengaja datang mau ngerencanain perjodohan ini.
Aku nggak tahu deh apa Mas sendiri mau dijodohin atau enggak.
Tapi yang penting aku udah ngasih tauin tujuan mama yang sebenarnya.
Apa pun keputusan Mas, itu terserah Mas.
Tapi aku mohon satu hal, Mas.
Mas pikirin lagi mateng-mateng ya.
Aku gak mau Mas salah buat keputusan.
Atau buat keputusan karena tergesa-gesa, dipaksa mama.
Makasih udah ngasih tau Mas, Dek.
Oma, aku udah siap nih, Oma.
Aku juga udah lapar banget, Oma.
Kita nunggu papa kamu dulu lagi ganti baju ya.
Papa lama banget sih, Oma. Kan Tiara lagi lapar.
Ya udah gini aja, kamu tunggu aja di luar.
Nah, Oma pergi ke kamar papa kamu.
Kenapa kamu belum ganti baju juga?
Ini kan sudah.
aku udah lupa
Gak enak kan dengan Ibu Aminah sama Luna udah lama nungguin kita.
Mama jujur sama aku.
Mama sengaja undang Bu Amina dan Luna ke sini.
Supaya Mama bisa jodohin aku dan Luna.
Kamu yang ngadu sama kakak kamu?
Mau merusak acara mama?
Ma, aku gak pengen ngancurin rencana Mama.
Ma, ini hidup Ardi.
Kalau Mama punya rencana sesuatu buat Ardi.
Mama harusnya ngomong dulu sama Ardi.
Gak gini caranya.
Mas Ardi benar, Mas.
Hal-hal kayak gini harus diomongin di depan.
Jangan direncanain di belakang.
Kakak kamu menghancurkan masa depannya.
Dan menyia-nyiakan hidupnya. Iya mau?
Kakak kamu balik lagi sama perempuan itu.
Perempuan yang punya anak dari laki-laki yang tidak tahu siapa itu laki-laki.
Dan kamu, Ardi.
Kamu yang mengusir perempuan itu dari rumah ini.
Punya rencana untuk mengembalikan dia ke rumah ini.
Atau bermimpi untuk dia tinggal di rumah ini.
Harusnya aku mencegah Mama ngusir Naila dan.
Dan anak itu.
Nela nggak salah.
Dia diperkosa hingga hamil.
Dia korban, Ma.
Dia sudah membohongi kamu.
Satu tahun dia bohong.
Dan ditutupi semua terhadap kita.
Setelah ketangkap basah dan ketahuan baru dia mau cerita.
Kalau nggak ketangkap basah.
Dia akan sembunyikan kebenarannya terhadap kita.
Dulu pas rumah ibu dirampok.
Perampok itu perkosa aku, Mas.
Kalau emang kamu diperkosa, harusnya kamu cerita sama
Jangan kamu rahasiain kayak gini.
Kamu keterlaluan.
Tau gak? Ma.
Kak Naila kayak gitu bukan karena dia mau bohongin kita.
Tapi dia ketakutan, Ma.
Tapi tetap aja dia membohongi kita.
Anak yang gak ketahuan ayahnya itu.
Tumbuh besar bersama.
Dengan Tiara.
Aku minta mama berhenti ngatur hidup aku.
Aku udah putusin.
Aku nggak butuh mama tiri untuk anakku.
Mama belum selesai bicara.
Aku udah jelasin semuanya kan?
Kalau aja kamu tidak bawa perempuan itu ke rumah ini.
Mama sudah nikahkan kamu dengan Luna.
Dia itu yang pantas jadi istri kamu, Nak.
Mama gak bisa paksain kehendak Mama.
Mama gak bisa maksain cinta, Ma.
Apalagi diatur-atur kayak gini.
masa tiada lupa kak
Kasihan Luna, Ardi.
Dia itu sampai sekarang masih aja mencintai kamu.
Saat kamu mau menikah dengan Naila, dia itu benar-benar kecewa.
Sampai-sampai semua keluarganya memutuskan untuk pindah ke Surabaya.
Kamu harusnya bersyukur dan senang, happy, bahagia.
Karena dia tuh masih mencintai kamu sampai saat ini.
Keputusan aku udah bulat.
Mau nikah sama Luna dan Tiara gak butuh mama tiri.
Aku nggak mau bahas masalah ini lagi dan aku nggak bisa ikut makan siang bersama kalian.
Kok lama banget sih?
Aku harus tetap tenang di hadapan Tiara.
Jangan sampai dia tahu aku abis bertengkar dengan papanya.
Aku tak mau bikin cucu kesayanganku sedih.
Oma, Oma mana sih Oma? Lama banget.
Tiara udah lapar nih, Oma.
Papa kamu ada urusan mendadak.
Jadi papa kamu gak bisa ikut makan siang sama kita.
Kita aja pergi yuk.
Tunggu ya, panggil supir dulu ya.
Mobil udah siap berangkat.
Sorry, Za, gue belum bisa bantuin lo.
Gue juga dapat musibah.
Jadi gue perlu banyak duit.
Iya men, gak apa-apa men, gue ngerti.
Gue doain lu cepet dapet solusinya.
Gue pamit ya.